Bergeser ke informasi lainnya, aktivitas DPRD Sumatera Utara terganggu.
Pasca penetapan tersangka oleh KPK terhadap 10 anggotanya.
Apalagi empat tersangka merupakan ketua kelengkapan dewan di DPRD Sumatera Utara.
Meski hanya 10 dari 100 anggota DPRD Sumatera Utara yang ditetapkan KPK sebagai tersangka.
Namun gedung Wakil Rakyat terlihat sepi.
Padahal tidak ada kegiatan kerja dewan di luar kantor pada hari Senin dan Selasa.
Sejumlah anggota DPRD Sumut menilai ada suasana psikologis yang sangat mengganggu.
Sehingga membuat kinerja lembaga dewan menurun.
Kegiatan di komisi dan fraksi yang pimpinannya masuk daftar tersangka KPK.
Kerap digantikan oleh wakil ketua atau sekretaris.
Meski gedung Dewan sepi dari kehadiran anggota DPRD Sumut,
Perwakilan dewan tetap menerima massa yang berunjuk rasa menyalurkan aspirasinya pada wakil rakyat.
Jadi kalau ada orang yang menyatakan dari lembaga ini bahwa kinerja kita tidak terganggu.
Faktanya hari ini ada kelesuan kolektif.
Yang kita hadapi di lembaga ini.
Nah, kalau bicara solusi, sampai detik ini kita tidak memiliki solusi konkret karena.
Undang-Undang MD3, terus kemudian peraturan pemerintah terkait dengan tata tertib.
Lalu tata tertib DPRD sendiri.
Hanya boleh melakukan proses terhadap anggota DPRD yang kemudian bermasalah secara hukum.
Jika proses hukumnya telah berkekuatan tetap atau.
Pada pengadilan tingkat pertama, kalau tidak banding atau pengadilan tingkat berikutnya.
Sampai kasasi sebenarnya kalau masih ada upaya hukum gitu. Baru dapat diproses PAW atau tidak.
Jadi itu kondisi yang kita hadapi.
Sebelumnya memang KPK resmi mengumumkan 38 anggota DPRD Sumatera Utara untuk periode 2019.
Dan 2014-2019 sebagai tersangka kasus dugaan suap Selasa sore.
Pengumuman ini sekaligus mengklarifikasi.
Bocornya surat pengantar KPK pada DPRD Sumatera Utara.
Ke-38 anggota DPRD Provinsi Sumatera Utara itu diduga menerima suap.
Agar menerima laporan pertanggungjawaban APBD tahun anggaran 2014.
Mereka juga diminta meloloskan perubahan APBD 2014 dan 2015.
mengesahkan apbd dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Dan menolak penggunaan hak interpelasi atas Gatot Pujo Nugroho pada tahun 2015.
Sebelumnya 12 orang anggota DPRD Sumatera Utara periode 2004-2009 dan 2014-2019 telah diproses.
Mereka divonis 4 sampai 6 tahun penjara.
Sementara itu, Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho sendiri telah divonis bersalah.
Oleh Pengadilan Negeri Tipikor Medan selama 4 tahun dan denda 250 juta rupiah.
Penyidik mendapatkan fakta yang didukung.
Dengan alat bukti berupa keterangan saksi, surat dan barang elektronik bahwa.
38 tersangka tersebut diduga menerima fee masing-masing antara 300 sampai dengan 350 juta.
Dari Gubernur Sumut Gatot Pujo Nugroho terkait pelaksanaan fungsi.
Dan wewenang sebagai anggota DPRD Provinsi Sumatera Utara.